Gedung Mabes Polri di Jakarta dihebohkan dengan aksi tembak-menembak yang terjadi pada Rabu petang.
Suara tembak ini terdengar berkali-kali, dikabarkan lokasi penembakan itu terjadi di lantai 2 gedung Bareskrim Polri.
Situasi di lokasi masih mencekam, tampak polisi bersenjata lengkap masih berjaga-jaga di kompleks Mabes Polri.
Hingga berita ini diturunkan belum diketahui apa yang terjadi terkait suara tembak-tembakan di gedung Bareskrim Polri.
Kami akan terus mengupdate informasi ini dalam program Berita CNN Indonesia. Penembakan yang diduga terkait aksi teror terjadi di Mabes Polri Jakarta Selatan pada Rabu. Dalam video amatir yang beredar, terlihat seseorang yang berpakaian hitam berusaha masuk ke lingkungan Mabes Polri. Berdasarkan tayangan, pria itu kemudian terlihat jatuh dan tersungkur, namun hingga saat ini belum ada keterangan dari pihak kepolisian. Peristiwa ini terjadi